Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menghadiri puncak peringatan Hari Otonomi Daerah ke-27 di Makassar, Sulawesi Selatan.
Jawa Tengah meraih penghargaan sebagai salah satu pemerintah daerah otonom terbaik di Indonesia.
jawa tengah meraih penghargaan sebagai salah satu pemerintah daerah otonomi daerah
Yang berprestasi secara nasional.
Sejumlah kepala daerah menerima penghargaan sebagai daerah yang memiliki kinerja baik.
Adapun tiga provinsi yang mendapat penghargaan sebagai provinsi dengan pemerintahan daerah terbaik nasional adalah Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Jawa Timur.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang hadir dalam kegiatan tersebut menyatakan prestasi yang diraih ini akan menjadi semangat untuk terus bekerja dan berkarya.
Mudah-mudahan teman-teman makin bersemangat lagi, karena ini bukan tujuan kita, tapi ini apresiasi dari pemerintah bahwa kita bisa kok melakukan itu.
Tapi ingat, saya ingatkan, itu belum menunjukkan indikasi semuanya 100%. Yang kurang tolong.
Sementara itu, penghargaan untuk 10 kota sebagai penyelenggara pemerintahan terbaik diterima oleh Kota Semarang, Surabaya, Surakarta, Bogor, Denpasar,
Serang, Tangerang, Medan, dan Parepare.
Adapun kabupaten yang memperoleh penghargaan adalah Banyuwangi, Sumedang, Badung, Karanganyar, Sidoarjo, Kulon Progo, Wonogiri, Hulu Sungai Selatan, Bintan, dan Konawe.
Selain pemberian penghargaan, kegiatan ini dimeriahkan oleh ratusan anak yang menarik kipas di atas perahu di Laut Pantai Losari, Makassar.
Disediakan pula 1.000 mangkok coto Makassar bagi para tamu undangan yang hadir.
Pada malam harinya digelar tari budaya dan paraga atau bermain bola di atas panggung.
Wali Kota Makassar Moh Ramadan Pomanto menyampaikan terima kasih atas kehadiran kepala daerah dari berbagai wilayah di Indonesia.
Ia kemudian mengajak mereka kembali datang ke Makassar dengan rangkaian kegiatan lain, seperti Festival Makassar 8 atau F8.
F8 ini menurutnya merupakan ajang promosi pariwisata di Indonesia.
ia mengklaim ada satu juta warga yang hadir dalam acara
1 juta warga yang hadir dalam acara.